Kalau nanti umurnya udah cukup buat menikah.
Dia bakal ketemu sama siapa?
Kenapa berhenti di sini?
Kita pulang aja.
Kang Cecep nggak pernah bilang mau ke mana.
Kalau pergi, pergi ya pergi aja.
Kirain Cemumun bisa nebak.
Tapi nggak mau.
Saya sama dia masih sama-sama terlalu muda.
Orang tua dia takutnya kenapa-napa.
Takut terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Soalnya saya sama dia ke mana-mana selalu berdua.
Tapi sesudah nikah.
Justru malah terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Saya sama dia belum siap berumah tangga.
Ya, terima kasih.
Itu belum dipakein gula.
Kopi itu bukan kolak.
Jangan dipakein gula.
Gula itu bisa merusak rasa kopi.
Kapan Ceu Esih mau diajak ke sini?
Maksud kamu ikut pindah ke sini?
Esi harus nemenin Safira di Bandung.
Sampai nanti Safira beres kuliah.
Hebat ya Neng Sapira.
Di kota mah yang namanya orang kuliah itu umum.
Udah biasa, nggak hebat.
Kalau udah beres kuliah, nanti Neng Sapira jadi apa?
Dia kuliah di Fakultas Ekonomi.
Jadi apa tuh?
Waktu masih pacaran.
Gak punya uang.
Karena punya pacar.
Begitu udah nikah, gak punya uang.
Butuh uang buat kontrakan.
Sama buat macam-macam keperluan.
Waktu itu kamu belum punya kerjaan.
Nikah cuma modal niat.
Semua biaya patungan dua keluarga.
Umur Safira sekarang 9.
Gak lama lagi umurnya sudah cukup buat nikah.
Kalau bisa beres dulu kuliahnya.
Terserah nanti mau nikah sama siapa.
Nggak harus ganteng.

Kan bapaknya juga kayak gini.
Gak harus berpangkat.
Gak harus pinter.
Kan bapaknya juga gitu.
Yang penting jujur sama mau kerja.
Seperti dulu waktu saya ngelamar Esi.
Si emak, calon mertua saya.
Waktu itu juga nggak ngasih banyak syarat.
Soal rejeki, saya percaya.
Itu udah ada garisnya.
Tinggal gimana kita berusaha buat ngedapetinnya.
Rumah tangga saya bermasalah sejak awal-awal pernikahan.
Penyebab utamanya masalah ekonomi.
Kalaupun kerja, nggak jelas kerjaannya apa.
Nggak jelas penghasilannya berapa.
Sampai istri saya akhirnya terpaksa ikut kerja juga.
Rumah tangga kamu bermasalah, tapi bisa punya anak dua.
Biar bermasalah, kan tinggalnya satu rumah, Cep.
Tidurnya juga satu kamar.
Waktu saya mulai ikut Kang Mus.
Pas mau punya anak kedua.
Setiap hari mulai bisa dapat uang.
Biarpun gak banyak, bisa dibilang cukup lah.
Tapi istri saya nggak mau terima.
Karena dia nggak suka kerjaan saya.
Bukan cuma gak suka, tapi dia juga merasa malu.
Sekarang kan kerjaan kamu udah gak seperti dulu.
Tapi hubungan saya sama dia udah terlanjur nggak benar.
unda kakak udah pulang
Saya merasa dapat perhatian, teman diskusi, dukungan semangat.
Saya juga butuh perempuan yang bersikap manja ke saya.
Saya dapetin semuanya dari Serena.
Terus kamu mau ninggalin istri kamu, anak anak kamu?
Bunda masak apa?
Kesukaan kamu, sayur bayam sama goreng tempe.
Asi juga suka sayur bayam sama tempe.
Sekarang waktunya makan.
Berantemnya nanti kalau sudah selesai makan.
Ini makan siang.
ini makan siang ya
ini makan siang ya
Nanti malam tahu.
Sekarang udah sore, bukan masih siang tahu.
Bunda kan udah bilang, makan dulu.
Berantemnya nanti kalau sudah selesai makan.
Anak kamu umurnya berapa?
Nama lengkapnya siapa?
Nama lengkapnya kan Yati Octavia.
Di filmnya Rhoma Irama kan gitu.
Ya udah, terserah kamu aja.
Saya cuma bisa mendoakan. Semoga kelak ketika umurnya nanti sudah cukup buat menikah.
Semoga anak kamu ketemu sama Pangki Suwito.
Bukannya sama Rhoma Irama?
Gimana nanti aja lah.
Anak kamu umurnya baru 5 tahun.
Nggak usah kita pikirin.
Kalau nanti umurnya udah cukup buat menikah, dia bakal ketemu sama siapa?
Sekarang kita pulang dulu.
Kenapa berhenti di sini?
Kita pulang aja.